Industri perbankan masih menjadi merek paling berkualitas dalam Most Valuable Brands 2016.
Bank BCA tetap bertengger di puncak dengan valuasi merek Rp122 triliun.
Untuk mengikuti Brands Top 50 Most Valuable Indonesian Brands 2016.
Ada kriteria yang harus dipenuhi perusahaan.
Beberapa di antaranya perusahaan terdaftar di lantai bursa dan memiliki finansial yang kredibel.
BCA masih menempati urutan pertama, diikuti BRI, Email, Telkomsel, dan Mandiri.
BCA terpilih kembali antara lain karena dinilai sukses melewati krisis ekonomi global pada 2008.
Dan melakukan inovasi perbankan dari mobile banking hingga teknologi digital.
Meski didominasi perbankan, ada 5 merek rokok yang menempati posisi top 10.
Hal ini menandakan merek rokok masih kuat dan bervaluasi tinggi di Indonesia.
Dan berikut daftar 10 besar.
Merek paling berharga di Indonesia untuk tahun 2000.
Kita lihat setelah BCA di posisi puncak, kita lihat merek-merek apa lagi yang menempati urutan selanjutnya.
Yang kedua masih dari perbankan, ternyata Bank BRI di angka 102 triliun rupiah untuk valuasi mereknya saja.
Bank BRI, kemudian di posisi 3 baru mulai ada produsen rokok yaitu Emild senilai 96 triliun rupiah.
Sementara untuk harga ataupun valuasi dari merek Telkomsel di posisi keempat dengan 88 triliun rupiah.
Di posisi 5 kembali ada sektor perbankan, yaitu Bank Mandiri dengan valuasi mereknya mencapai 64 triliun rupiah.
Kita lihat di urutan ke-6 hingga 10 siapa saja yang berada di peringkat 6 hingga 10.
Yang berada di posisi 6 ada Dji Samsoe kembali produsen rokok dengan valuasi mereknya mencapai 29 triliun rupiah.
Di posisi 7 ada Surya, masih juga rokok 27 triliun rupiah.
Sementara Matahari Department Store baru ada sektor dari retail yang menempati top.
10, tepatnya di posisi 8 dengan 27 triliun rupiah nilai valuasi dari brand Matahari.
Sementara Gudang Garam kembali rokok 26 triliun rupiah.
Dan di posisi 10 juga ditutup dengan produsen rokok Marlboro dengan nilai valuasi mereknya senilai 24 triliun rupiah.